Neng Ani masih kepedesan. Biar berkurang pedesnya, saya tambahin kecap ya. Kalau kamu.
Kepedesan, gue tambahin kecap juga. Gue dulu. Saya dulu. Gue dulu. Saya duluan. Gue dulu. Saya dulu. Gue.
Dulu. Udah, Neng? Udah. Kita mundur dulu ya.
Kakak Tisna, kamu mau ke mana? Ada aja.
Ih, Mas Pur mau ke mana? Mau tahu aja. Kamu jalan sana. Lu duluan aja jalan. Gimana saya bisa jalan?
Kalau ban motor kamu menghalangi motor saya.
Katanya takut jomplang.
Biar gua yang bawa.
Ini tempat bakso yang paling enak di sini.
Kita masuk yuk.
Kamu makan bakso di sini juga?
Kita nyari tempat lain aja ya.
Di sini aja ah.
Gue juga yang mesen bakso dua.
Kita kan cuma berdua.
Kalau nggak takut,
Kenapa nggak mau ngebut?
Keringet kamu banyak juga, kepedesan juga ya? Iya, Kakak. Saya kipasin. Dinginan juga pakai ini.
Lebih dingin kalau pakai dua tangan.
Ih.
Mbak, Mbak, bayar dulu. Main kabur aja. Gua nggak kabur. Nih. Maaf, saya salah sangka.
Neng Ani masih kepedesan. Biar berkurang pedesnya, saya tambahin kecap ya. Kalau.
Kamu kepedesan, gue tambahin kecap juga. Gue dulu. Saya dulu. Gue dulu. Saya duluan.
Gue dulu. Saya dulu. Gue dulu. Saya. Gue. Saya. Ih, apaan sih? Kalian tuh norak.
Iya kakak, kali ini kayak anak kecil, Inyong jadi sebel.
Rika! Ih, apaan sih? Aku juga mau pulang.
Tisna.
Aninya ada, Bang.
Neng Ani, yuk berangkat.
Perut aku sakit, Ben.
Masih kuat kan?
Kalau kamu anterin aku pulang, aku kuat.
Ya, bukannya aku nolak.
Tapi aku takut ibu kamu marah.
Udah deh, gak apa-apa.
Bentar ya, aku cariin dulu.
Neng Ani. Neng Ani nggak kerja hari ini?
Aku mau berhenti kerja.
Aku mau ke kantor temenku.
Katanya ada lowongan buatku di kantor dia.
Saya anterin ya.
Ih, kalau Kang Tisna nggak keberatan.
Ih, gak keberatan kok.